Nining kan gak nanya masalahnya apa.
Masalah kita, masalah tenaga kerja, masalah karyawan.
Banyak orang yang butuh kerjaan masih jadi pengangguran.
Tapi pekerjaan yang mereka mau bukan bikin kicimpring.
Setelah kamu ikut kerja di sini, saya sempat kepikiran buat narik yang lain.
Yang sudah ikut pensiun dari bisnis lama kita.
Tapi semua sudah punya usaha sendiri sendiri.
Masih di rumah, sarapan dulu katanya.
Waduh, saya jadi ingat, saya belum sarapan.
Cinta dan kesetiaan.
Kalau kita cinta dan punya kesetiaan, biar istri kita nggak terlalu cantik dan nggak pinter masak.
Akang lagi.

Si Ujang.
Tapi Esi dengarnya Akang lagi curhat. Makanan.
makan aja gak usah banyak ngomong

Kang, kan dari tadi Akang yang banyak ngomong.
Ngomong.
Siapa yang bayar Akang buat ngajar saya?
2 hari nggak bisa ditelepon.
Dicari ke rumah sama Kang Murad juga nggak ada.
HP-nya sengaja dimatiin, saya juga sengaja nggak diem di rumah.
Terus kalau sudah balas dendam, masalahnya bisa selesai? Maaf. Ini saya kasih maaf.

Masih ingat saya nggak?
Yang kerja di toko jeans.
Iya, di Cihampelas.
Di beberapa aja.
Sementara ini saya belum punya pilihan lain.
Saya butuh orang.
Kalau kamu mau balik ke pasar.
Terima kasih buat tawarannya.
Makan dulu, Jenggo.
Sudah habis, Mas Bro.
Saya telat ya, Kang Bro.
Saya lebih suka yang gratis, Kang Bro.
Makan dulu, Jenggo.
Apa, Bos? Si Jenggo, ayo.
Silakan, Pak, sepatunya. Sumedang.
Sumedang, Sumedang.
Sumedang. Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Sumedang, Sumedang. Sumedang, Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Selamat datang kembali.
Kamu yang bayar orang buat ngajar Bubun?
Masalahnya sudah selesai.
Gak perlu dibahas lagi.
Pasti kamu juga yang bayar orang buat ngajar saya.
Kalau nggak ada, itu sama dengan fitnah.
Saya habis ketemu Iwan, terus saya ngajak ke sini.
Saya butuh orang buat di pasar.
Tapi Iwan gak mau.
Terus tadinya saya mau nawarin kamu.
Lihat situasi toko kamu yang udah rame, kamu pasti bakal nggak mau juga.
Saya selalu kangen buat balik ke pasar. Tapi ya sudahlah, saya di sini aja.
gak apa apa jep
Cecep sudah muncul lagi di terminal.
Kenapa kamu suruh balik lagi ke terminal?
Pertama, saya kangen terminal.
Kedua, saya bosen.
Sudah seminggu lebih di rumah terus.
Ketiga, saya mau ketemu Kemod.
Yang nyuruh orang buat ngajar saya sama Bubun.
Dia tahu permainan kita.
Ya, tapi kamu harus tenang.
jangan bertindak apa apa

Pastikan semua masih dalam kendali kita.
Tapi kelihatannya Akang lagi ada masalah.
Biasa, masalah terminal, masalah anak buah Akang.
Nining gak mau tahu masalah di terminal.
Masalah anak buah Akang itu urusan Akang.
Kalau nggak mau tahu kenapa nanya?
Nining cuma nanya, ada masalah?
Masalah tenaga kerja.
Banyak orang yang butuh kerjaan.
Masih jadi pengangguran.
Tapi pekerjaan yang mereka mau bukan bikin kicimpring.
Setelah kamu ikut kerja di sini.
Saya sempat kepikiran buat narik yang lain.
Yang sudah ikut pensiun dari bisnis lama kita.
Tapi semua sudah punya usaha sendiri sendiri.
Biarin semua dengan pilihan masing-masing.

Baiklah, semua sudah saya absen dan yang belum hadir hanya Foni.
Ada yang tahu?
Lain kali kalau sedang di dalam kelas, HP harap dimatikan.